Jadi semua bukti mereka itu saya rontokkan di sidang.
Katakan bahwa permohonan 01 dan 03 itu adalah permohonan omon-omon.
Kalau mendudukan harus ada alat bukti.
Kalau ada tuduhan, harus ada alat bukti.
Dan alat bukti tersebut harus direct evidence.
Yang langsung berkait dengan apa yang dituduhkan.
Contoh, disebutkan dalam diapura permohonan.
Jokowi seolah menyogok rakyat dengan bansos atau membeli suara rakyat.
Berarti kan ada tuduhan membeli suara kan?
Yaitu apa? Rakyatnya itu harusnya dibawa ke sini.
Tapi sampai selesai.
Pembuktian, satu rakyat pun tidak dibawa sebagai saksi di sini.
Apakah dia benar memilih gara-gara bansos?
Yang dibawa malah ahli psikolog.
Sama ahli siapa itu Romo.
Itu kan tidak bisa membuktikan adanya tuduhan tersebut.
Itu yang makanya saya bilang benar-benar itu omon-omon.
Kalau saya jadi pengacara mereka.
Itu namanya smart, sorry. Smart.
Saya akan bawa 5 orang rakyat yang memilih dari tiap kabupaten.
Bawa ke MK ini berarti apa tuh?
Memang yang diizinkan itu kan hanya sekitar di bawah 20 orang.
Tapi kalau sampai misalnya dibawa 2000 ke sini.
Menandatangani surat pernyataan bahwa dia memilih gara-gara bansos.
Itu kan pasti gaungnya beda gitu loh.
Kalaupun benar ada rakyat yang mengaku memilih gara-gara bansos.
Bansos adalah perintah undang-undang.
Bansos memberi uang kepada rakyat.
Undang-undang pajak aja yang memungut uang dari rakyat.
Padahal dari seluruh permohonan mereka itu.
Yang kira-kira bisa mencakup keseluruhan hanya bansos.
Karena kalau menyangkut pelanggaran penusukan suara.
Nggak bisa membatalkan 96 juta.
Sedangkan yang ketiga mereka itu Sirekap.
Sirekap itu masih diajukan dalam permohonan.
Padahal KPU sudah menyatakan.
Dasar perhitungan final itu adalah.
Perhitungan manual berjenjang dari kecamatan sampai kabupaten.
Itu sudah pernah dites undang-undangnya di MK.
Dan MK tidak keberatan terhadap penjabat kepala daerah.
Jadi sama sekali mereka nggak ada bukti.
Kuasa hukumnya udah di lantai 4 semuanya, nggak datang.
Saya di hari pertama aja sudah bisa bilang optimis.
Di hari kedua saya bilang 100 kosong.
Kuasa hukum mereka dosen hukum tata negara, lawannya.
Hotman Paris yang sudah 40 tahun jadi pengacara jalanan.
Perkara di MK itu jauh lebih simpel.
Menanganinya dari perkara-perkara transaksi internasional.
Ini kan hanya menyangkut apakah bertentangan dengan undang-undang.
Apakah salah tusuk? Apakah ada?
Coba pertanyaan mereka itu nggak ada yang menggigit satupun.
Ada pengacara dari 01, 03 tanya begini.
Kenapa bukan Yusril yang dipilih?
Jadi semua bukti mereka itu saya rontokkan di sidang.
Membawa ahli psikolog untuk membuktikan bahwa seolah-olah.
Bansos itu adalah penyebab Prabowo menang.
Ternyata tahu nggak ada di Instagram saya itu.
Ahli psikolog itu mengatakan, kenapa Prabowo menang? Tahun 2014 orang takut sama dia.
Tahun 2019 juga orang takut.
Tapi begitu dia gabung dengan Jokowi.
Dia menunjukkan sifat yang sangat kooperatif dan juga tidak menunjukkan rasa ambisi berkuasa.
Bahkan waktu kampanye, waktu debat, dia diserang habis, dia tetap tenang.
Ditambah lagi dengan lagu Oke Gas, Oke Gas, dia punya gemoynya.
Jadi ahli psikolog mereka malah menguntungkan kita.